Yang mengguncang Lombok masih terus mengalir.
PMI Kota Bukit Tinggi bersama masyarakat Nagari Galuang, Kabupaten Agam.
Mengirimkan 1 ton rendang untuk disalurkan kepada korban gempa.
Aksi memasak 1 ton rendang untuk korban gempa Lombok ini.
Dilakukan oleh anggota PKK Nagari Galuang, Sungai Pua, Kabupaten Agam.
Dan relawan Palang Merah Indonesia Kota Bukit Tinggi.
Seluruh daging yang dimasak menjadi rendang ini.
Merupakan bantuan dari seluruh masyarakat yang berada di Nagari Sungai Pua dan Kota Bukit Tinggi.
Awalnya PMI Kota Bukit Tinggi akan mengirimkan sebanyak 250 kg rendang.
Namun banyaknya bantuan daging dari warga setelah Hari Raya Kurban.
Membuat total bantuan rendang menjadi 1 ton.
Proses pengerjaan rendang ini pun dilakukan selama 5 hari sejak Jumat 24 Agustus lalu.
Mulai dari proses memasak hingga proses packing daging rendang.
Jadi tidak ada masalah dikonsumsi untuk terlambat pengiriman kah, pendistribusi.
Yang dapat dia satu packing 1 kilo, beliau bisa bertahan untuk 10 hari makan, 6 hari makan.
Rendang ini akan didistribusikan melalui jalan darat sekitar 5 hari perjalanan.
Nantinya, rendang ini akan dibagikan langsung oleh PMI Kota Bukit Tinggi kerjasama dengan PMI Lombok.
Niko Yohandi, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.